Kabar menyenangkan dari dalam negeri, untuk pertama kalinya dalam sejarah Timnas Indonesia U23 berhasil lolos ke putaran final Piala Asia U23.
Skuad Garuda Muda berhasil mengalahkan Turkmenistan 2-0 pada pertandingan terakhir Grup K kualifikasi Piala Asia di Stadion Manahan Solo Selasa malam.
Gol pertama datang pada menit ke-30.
Ivar Jenner mampu memecah kebuntuan lewat tembakan keras dari luar kotak penalti Turkmenistan usai meneruskan umpan Arhan Fikri.
Bola tembakan Jenner membentur kepala pemain belakang Turkmenistan Oras Orazov sehingga berubah arah.
Gol kedua anak asuhan Shin Tae-yong lahir pada saat injury time.
Sundulan Pratama Arhan memanfaatkan umpan Muhammad Raihan Hanan berhasil menambah keunggulan menjadi 2-0.
Indonesia finish di puncak klasemen Grup K.
Sekaligus lolos ke putaran final.